Pemerintah memberikan sinyal akan larangan penjualan rokok batangan.
Aturan yang dibuat untuk menjaga kesehatan itu menimbulkan pro dan kontra.
Lantas bagaimana dengan implementasi dan pengawasannya jika nanti disahkan?
Kita bahas hal ini bergabung bersama kami ada Olivia Herlinda.
Mbak Olive, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Halo Mbak Olive, kita tahu dengan aturan ini suara pengusaha dan perlindungan konsumen.
Terpecah usai presiden memberikan sinyal begitu ya.
Ada larangan nantinya penjualan rokok batangan.
Tapi saya harus tahu dulu pandangan CISDI mengenai aturan ini seperti apa?
Ya baik, tentunya kami sangat mengapresiasi ya bersama dengan jejaring pengendalian tembakau lainnya.
Teman-teman koalisi, kami sangat mengapresiasi adanya bentuk keseriusan pemerintah ini.
Tentunya adanya inisiatif untuk merevisi PP 109 ini.
Karena sebenarnya ini hal yang sudah kami advokasikan.
Dan kami dorong beberapa tahun terakhir.
Dan kami sangat senang akhirnya masuk ke dalam program penyusunan pemerintah gitu.
Dan tadi termasuk di dalamnya soal kemungkinan larangan penjualan rokok batangan ya.
Kami menyadari bahwa prosesnya masih akan cukup panjang.
Karena penyusunan baru akan mulai tahun depan.
Dan diskusinya masih akan ada antar kementerian lembaga yang pro maupun kontra gitu.
Jadi setelah pengesahan pun masih akan banyak sekali aturan turunan lain untuk operasionalisasi gitu.
Jadi tentunya Cheese ini sangat mendukung.
Dan akan ikut terus mengawal proses dan implementasinya.
Tapi sudah terprediksi ya, kayaknya memang perbincangan atau diskusi ini akan alot begitu ke depannya.
Tapi kalau melihat aturan ini, Mbak Olive.
Dirasa akan efektif kah nantinya untuk ke depan?
Karena kita tahu banyak yang kontra dengan penjualan ketengan.
Karena dirasa untuk pedagang pedagang kecil akan sulit pengawasannya.
Ya, jadi satu hal dulu.
Jadi tidak ada satu kebijakan yang dapat berdiri sendiri tentunya.
Dari berbagai studi dan praktik dari negara lain.
Kita melihat bahwa butuh kebijakan yang komprehensif ya untuk bisa menurunkan konsumsi rokok.
Terlebih melihat penetrasi industri tembakau di Indonesia yang begitu besar dalam kehidupan masyarakat.
Jadi kebijakan pelarangan rokok batangan ini harus dibarengi dengan pembatasan iklan.
Sponsorship, promosi, edukasi masyarakat yang perlu diperkuat.
Dan juga yang paling efektif sejauh ini memang masih di kebijakan pengenaan cukai ya gitu.
Jadi kebijakan fiskal dan non fiskal itu harus berjalan beriringan sebenarnya.
Tapi kalau spesifik bicara soal kebijakan larangan rokok batangan ini,
Tentunya juga akan berkontribusi untuk menurunkan paling tidak keterjangkauan untuk anak-anak.
Dan terutama kelompok masyarakat yang berpenghasilan rendah untuk dapat mengakses tembakau.
Tapi tadi catatannya yang paling penting adalah penegakan yang tegas gitu ya, itu yang perlu jadi garis bawah.
Oke, berkaca dengan apa yang terjadi di lapangan, Mbak Olive, bagaimana CISDI melihat apa sih sebetulnya faktor besar
Bahwa perokok anak anak ini ternyata masih cukup tinggi angkanya.
Ya, tadi penegakan ini sebenarnya kan di aturan PP 109 sebelumnya saja.
Sebenarnya sudah ada tuh pembatasan umur ya, siapa yang bisa beli di atas umur 18 tahun.
Tapi memang sejauh ini tidak berjalan gitu.
Jadi tentunya tadi masalah bisa diakses dengan mudah oleh anak-anak.
Keterjangkauan dan akses ke warung rokok dari sekolah, dari rumah.
Harga yang murah, kemudian paparan iklan rokok juga di sekolah-sekolah.
Dan tadi ya, kemungkinan untuk membeli rokok batangan juga jadi satu faktor yang kuat sih.
Untuk bisa mudah diakses oleh perokok anak seperti itu.
Oke, tapi apakah ini nanti akan menutup akses untuk anak-anak?
Apa untuk membeli rokok secara ketengan, secara batangan.
Karena kita tahu pengawasannya mungkin akan sulit dilakukan mengingat tidak ada pengawasan untuk toko-toko kecil.
Toko-toko kelontong di daerah bahkan.
Ya, betul bahwa nantinya sebenarnya untuk operasionalisasi dan juga bagaimana penegakan akan dilakukan.
Itu memang butuh komitmen utama dari pemerintah pusat sampai subnasional ya ke daerah gitu.
Dan terutama bagaimana sebenarnya penegakannya dan penetapan sanksinya nanti juga memudahkan gitu.
Untuk pemerintah daerah dan mungkin Satpol PP ya nanti akan bertugas untuk bisa melakukan secara cepat.
Dan cukup mempunyai efek jera gitu untuk penjual maupun pembeli mungkin gitu.
Jadi mungkin masih banyak diskusi ya sebenarnya nanti bagaimana penegakan ini yang menjadi PR sekali bisa diperkuat gitu.
Tapi tadi beberapa hal sebenarnya kami setuju sepakat gitu bahwa seperti pembatasan usia.
Dan juga larangan menjual rokok batangan itu menjadi dua poin penting sih untuk bisa paling tidak untuk anak-anak di bawah umur.
Affordability-nya kita turunkan seperti itu.
Oke, Mbak Olive, apa kemudian rekomendasi dari CISDI kepada pemerintah untuk benar-benar tadi ada penegakan aturan?
Penegakan aturan melarang penjualan khususnya untuk anak di bawah umur.
Ya, terutama sebenarnya nanti di aturannya sendiri itu harus cukup jelas dan spesifik gitu untuk bisa.
Kalau yang sekarang kita punya kan belum terlalu jelas ya.
Untuk bisa diturunkan kepada pemerintah daerah gitu, di perda-perda dan sebagainya.
Dan mungkin belum ada kewajiban utama gitu ya untuk bisa dilakukan dengan komitmen dari pemerintah daerahnya mungkin juga masih kurang gitu.
Untuk bisa menerapkan peraturan yang sebenarnya sudah ada gitu tentang pembatasan umur paling tidak gitu.
Jadi sebenarnya peraturannya sih yang kita mungkin bisa harus disusun dengan sangat benar dan.
Teliti gitu ya untuk bisa memastikan bahwa nanti penegakannya dan implementasinya di lapangan bisa berjalan baik gitu sih.
Oke, Mbak Olive, kalau kita belajar dengan negara-negara lain yang berhasil punya komitmen untuk meminimalisir bahkan tidak ada penjualan rokok begitu di negaranya.
Apa yang harus dipelajari oleh Indonesia?
Iya, sebenarnya kalau kita lihat apa ya, banyak-banyak hal sih sebenarnya yang berkontribusi ya.
Terutama sebenarnya komitmen dari pemerintah sendiri.
Untuk bisa secara apa ya, secara komprehensif gitu untuk menegakkan dan juga mengimplementasikan berbagai macam kebijakan tadi tidak berdiri sendiri.
Kemudian dari segi penegakan juga cukup tegas dan disiplin gitu dari komitmen tadi ya untuk bisa terus dilakukan sih. Dan.
Dan di lapangan beneran berjalan gitu dengan sanksi dan hukum yang baik sih sebenarnya seperti itu.
Jadi ya mungkin dua hal itu sih.
Terutama yang kita butuhkan ya pada saat ini gitu.
Bisa berjalan.
Oke, artinya pekerjaan rumah untuk pemerintah dengan stakeholder lainnya untuk merealisasikan ini harus dibarengi dengan kerjasama dari masyarakat juga ya.
Bagaimana bisa mengawasi anak anak untuk tidak mengonsumsi rokok.
Baik, Mbak Olivia Herlinda, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected malam ini.